Kumohon, ampunilah suamiku. Menolong Raka Kian Santang. Tapi tinggal tiga lagi keponakanku yang harus kita singkirkan, yaitu.
Itu Nimas Subanglarang, Nimas Rara Santang, dan juga Raden Walang Sungsang.
Jadi rupanya itu rencana kalian.
Kalian jangan senang dulu.
Karena kalianlah yang akan terusir dari tempat ini.
Aku pastikan Raden Walangsungsang menjadi Raja Pajajaran.
Dan menikah dengan putriku.
Kau harus ingat siapa dirimu, Arkanata.
Kau bukanlah penguasa yang sebenarnya di istana ini.
Masih ada pewaris tahta yang sebenarnya di istana ini.
Yaitu Pangeran Dharmajati.
Seharusnya kamu yang ingat.
Karena tempatmu di bawah sini.
Sedangkan aku di atas sana.
Sekarang kau boleh jumawa, Argadana.
Tapi ingat, setelah Pangeran Darmajadi datang.
Mau tidak mau.
Kau harus mengembalikan.
Manusia sudah kembali.
Itu bukan urusanmu.
Benar apa yang dia katakan.
Cepat atau lambat.
Pangeran Dharmajati pasti akan kembali dari pengasingan.
Dan itu artinya.
Aku harus menyerahkan kekuasaanku padanya.
Sebelum itu semua terjadi.
Aku harus menikahkan putriku dengan Raja Pajajaran.
Akhirnya Raden Kian Santang sudah terusir dari istana.
dan kemudian dia menikah dengan putriku
kau harus ingat
kau harus ingat
kau harus ingat
itu adalah ter spending pada sejarahku
Prajurit pun sudah disebar ke kampung-kampung.
Untuk menyampaikan pengumuman larangan.
Menolong Raka Kian Santang.
Yang harus kita singkirkan yaitu.
Nimas Rara Santang.
Dan juga Raden Walang Sungsang.
Jadi rupanya itu rencana kalian.
Kalian jangan senang dulu.
Karena kalianlah yang akan terusir dari tempat ini.
Aku pastikan Raden Walangsungsang menjadi Raja Pajajaran.
Dan menikah dengan putriku.
Kau harus ingat siapa dirimu, Arkanata.
Kau bukanlah penguasa yang sebenarnya di istana ini.
Masih ada pewaris tahta yang sebenarnya di istana ini.
Yaitu Pangeran Dharmajati.
Seharusnya kamu yang ingat.
Karena tempatmu di bawah sini.
Sedangkan aku di atas sana.
Sekarang kau boleh jumawa, Argadana.
Tapi ingat, setelah Pangeran Darmajadi datang,
Mau tidak mau.
Kau harus mengembalikan tahtamu ini.
Manusia sudah kembali.
Itu bukan urusan kamu.
Benar apa yang dia katakan. Cepat atau lambat, Pangeran Darmajati.
Aku ikhlas menerima hukuman ini.
Mungkin memang ini sudah menjadi jalan hidupku.
Tapi aku yakin ada hikmah yang sangat besar di balik kejadian ini.
Mungkin ini semua adalah ketentuan Allah.
Agar aku bisa berdakwah kembali.
Menyebarkan agama Islam.
Sesuai apa yang aku ikrarkan.
Pada saat aku berada di Mekah.
Memang masalah berdakwah selalu terabaikan.
Karena banyaknya masalah di istana Pajajaran yang harus aku selesaikan.
Aku akan berdakwah kembali.
Menyebarkan agama Islam ke tempat-tempat.
Di mana aku tidak dikenali di sana.
Aku harus menyamar.
Aku tidak mungkin lagi memakai nama.
Karena sudah banyak yang mengenal nama itu sebagai diriku.
Aku akan menggunakan nama lain.
Aku akan menggunakan nama itu.
Ada apa itu?
Jangan hiraukan ucapan dia.
Lebih baik kita habisin dia, Kakang.
Gak semudah itu kamu minta ampun.
Tunggu dulu, Paman.
Ada apa?
Tolong.
tunggu untukkan pana apa klingin
Ini. Siapa kau? Sepertinya.
rasa apartemen big kid
jangan buat kes luar hissanya toldur warna wrt mau kayanya main askor
Ayo.

Tunggu dulu, Paman.
Bicarakan baik-baik tentang hal ini.
Jangan banyak bicara.
Aku tidak boleh melukai mereka.
Aku tidak sanggup berpisah denganmu secepat ini.
Tapi aku juga mengerti.
Berlama-lama di sini.
Akan semakin membuatmu merasakan kutukan itu.
ampunilah semua itu
Aku

Aku

Aku yang menanggung kutukan itu. Apa kau bisa menanggung?
Kutukan itu? Demi Dewata Agung.
Aku sanggup menanggung kutukan itu. Baiklah. Jika
Kau mampu menanggung 10 pukulan cemeti.
Tanpa menangis.
Kau akan terbebas dari kutukan itu.
Bahkan suamimu akan terbebas dari kutukan.
aku sanggup menanggung kutukan itu